Yang jelas sekarang gue nggak bisa jujur sama Candy, Ter.
Jangan kasih tahu Candy soal semua ini. Please.
Oke, gue gak akan ngasih tau semua ini ke Candy. Gue janji.
Kayak kemarin lo bertiga deh.
Iya, sama satu lagi cowok. Namanya siapa sih?
Alfa. Namanya bukan Topan.
Oh, bukan Topan, namanya Alfa. Dia kembarannya Anthony.
So far gimana, Pak Hakim? Masih ada kesulitan?
Semuanya beres, Tuan Alfa. Tenang saja.
Namanya Alfa. Dia kembarannya Anthony.
Dan yang paling penting, Tuan, Non Candy nggak pernah curiga tentang Yang Willy.
Ya bagus lah, Pak Hakim. Gawat juga ya kalau Candy tahu.
Ternyata selama ini aku yang nyamar jadi Eyang Willy.
Tapi sampai kapan, Tuan?
Sampai kapan Tuan membohongi Non Candy?
Aku juga nggak tahu, Pak.
Eyang Willy itu ada orangnya kok, Ter. Dia yang kakung gue.
Selama ini gue bantu Candy pakai nama dia.
Dan gue juga yang minta dia supaya jadiin Candy anak angkat.
Termasuk villa itu, lo juga yang beliin, Pan.
Iya, tapi secara nggak langsung, Ter. Semua uangnya dari Eyang Willy kok.
Dan soal kembaran Antoni, itu benar.
Lu kenapa sih, Pan, lu gak jujur aja ke Candy?
Ter, lu pikir ngebohongin dia enak?
Kalau bisa jujur, gue akan jujur. Gue akan seneng jujur.
Tapi nggak segampang itu, Ter.
Selama ini dia nggak pernah tahu, Ter, kalau gue ini ada.
Dia nggak pernah tahu kalau Antoni punya kembar.

Lu juga pasti tahu dong soal hubungan Candy sama Anthony dulu.
Coba lu pikir, kalau gua muncul dan dia tahu gua kembaran Anthony, apa nggak bikin dia sedih, Ter?
Sama aja ngebuka luka lama dia lagi.
Luka lama yang belum sembuh, Ter. Dia kehilangan Anthony.
Yang jelas sekarang gue nggak bisa jujur sama Candy, Ter.
Jangan kasih tahu Candy soal semua ini.
Oke, gue gak akan ngasih tau semua ini ke Candy.
Soalnya ini semua demi kebaikan Candy kan, Pa.
Ayo, cepetan. Yuk, yuk, yuk, yuk. Semangat, cepetan. Bentar lagi bisa jalan kok. Ya udah, ayo sekarang kita belajar tanpa ini ya. Yuk, pegang, pegang, pegang.
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
Terus, terus.
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
Ran, dokter.
Itu baik.
aku juga mau
aku juga mau
aku juga mau
silanya dok stomach ulang dok
Jelasin ke kita, tapi.
Bahasanya.
Kita sulit mengerti.
Tapi tadi kamu masih inget kan?
Nasihat-nasihat dari dokter buat kamu.
Kamu tuh kenapa sih kok dari tadi diem terus?
Kaki kamu masih pegal tadi bekas terapi?
Yaudah, mendingan sini aku pijitin aja ya.
Kamu kenapa sih?
Aku bosen, Ken.
Bosan di rumah sakit.
Ya udah, sekarang kita mau pulang.
Kapan sih Ken aku tuh bisa sembuh?
Aku tuh udah capek di kursi roda ini.
Aku tuh gak mau lumpuh kayak gini terus.
Daripada kayak gini terus.
Mendingan tuh aku mati aja.
Kok ngomongnya kayak gitu sih?
Kan dokter sendiri bilang kalau kita tuh harus sabar.
Sampai kapan sih, Ken?
Rasanya itu udah beribu-ribu kali aku datang terapi.
Tapi nggak ada kemajuan juga.
Mana sih Rani yang aku kenal?
Kok kamu jadi marah-marah kayak gini sih, Ran?
Kan dokter juga udah ngasih buku panduan kan buat kita.
Untuk latihan yang ringan-ringan di rumah.
Ya ampun, Ran, kamu tuh harus sabar.
Kamu tuh masih beruntung loh, Ran.
Soalnya kan orang tua kamu tuh bisa ngebiayain kamu untuk terapi.
Coba deh kalau misalnya papa sama mama kamu orang nggak punya.
Pasti mereka diem aja di rumah.
Dong, gak usah gitu.
Gak usah pakai ngomong mendingan mati segala, ya.
Aku emang lebih beruntung daripada mereka.
Bisa berobat ke dokter.
Mendingan terapi selanjutnya kita minta Ali aja buat nemenin.
Siapa tahu kamu betenya karena kamu kangen kan sama Aldi.
Candy, kamu tuh apaan sih?
Siapa tahu kan emang kamu kangen, udah gak usah malu-malu kayak gitu.
Sebelum pulang, mendingan kita makan es krim dulu yuk.
Biar aku yang traktir, ya.
Itu hanya perasaan mama aja.
Rani itu benci sama kamu gak mungkin.
Lagi pula papa juga yakin Koran itu bukan tipe anak yang suka.
Suka memendam rasa benci dalam hatinya.
Apalagi sama kamu mamanya sendiri.
Pa, ini cuma bukan perasaan mama aja, Pa.
Kalau sekarang Mama tanya Rani,
Dia kalau jawab seadanya aja.
Biasanya dia cerita-cerita, sekarang nggak pernah cerita-cerita.
Kalau Mama ajak pergi, ogah-ogahan.
Terus apa dong, Pak, itu namanya kalau Rani itu nggak benci sama Mama?
Pasti dia tuh benci, Pa.
Ma, sudah dong, Ma.
Jangan suka membesar-besarkan masalah, nggak boleh seperti itu.
Ya bisa aja kan waktu mama ngajak ngobrol Rani, dia itu dalam keadaan capek, ya kan?
Papa kenapa sih nggak pernah percaya sama Mama?
Mama tahu Pak Rani itu berubah sejak Mama berantem sama dia dan dia pergi dari rumah ini.
Ya memang mungkin Rani memang sedikit berubah, iya.
Mama ingatkan? Waktu itu kan Mama sempat ribut besar sama Rani. Ya.
Mungkin dia masih trauma, masih kaget. Iya kan?
Sekarang yang penting mama itu harus sabar, ya.
Jangan nyerah seperti ini, ya.
Ajak dia ngobrol terus.
Ajak juga Candy.
Papa yakin kok, lama-lama keadaannya akan menjadi biasa lagi dan akan kembali seperti semula.
Ah, itu kayak Rani sama Candy pulang, ya.
Sayang udah pulang, gimana tadi terapisnya?
Sayang, itu Mama tanya bagaimana terapinya tadi.
Oh, baik-baik aja. Terus.
Ada perkembangan? Nggak ada tuh. Masa sih?
Ya udah deh, yuk. Yuk, bantu yuk. Ya. Gak usah, Mah. Biar sama Candy aja.
Gue siram lo berisik lagi. Gila lu ya, main siram aja. Mau disiram lagi? Sana. Dia sinting kali ini.
Makanya kalau nggak mau dicubit jangan nyubit.
Bener-bener deh, Mama udah gak sabar.
Tinggal di sini, Pak.
Nggak kuat, Pak.
Pa, Mama udah gak sabar lagi, Pa.
Gak kuat, kita harus keluar dari kehidupan ini, Pak.
Di sini orang-orangnya nyebelin, Pak.
Nggak tahu diri.
Mama nggak dihormati sama mereka, Ma.
Mama nggak kuat tinggal di sini, Pak.
Ya, sebenarnya kan.
Mereka nggak hormatin mama karena.
Mama juga sedikit kurang memperhatikan mereka.
Kurang menghormati mereka, Ma.
Gak, Mama gak peduli.
Pokoknya kita harus keluar dari kehidupan ini, Mak.
Gak bisa hidup miskin kayak begini, Pak. Gak bisa.
ya ya ya tenang tenang
Satu-satunya orang yang bisa mengeluarkan kita dari kehidupan miskin.
Papa harus cari Candy dong.
Mama tenang aja ya. Sini, sini.
Mama tenang aja ya.
Papa akan berusaha untuk menemukan Candy.
Lagi, Pa. Kita nggak bisa duduk dong, Pa, Ma. Panas. Kenapa nggak naik
Jadi begini? Kok sampai naik bis segala? Mobilnya ke mana?
Aduh, eh, Pak Sopir gimana sih bawa mobilnya? Ya, tujuanku udah nyampe.
Aku kan harus beli obat buat Rani.
Mendingan nanti aku mampir ke tempat Alia sama Steven untuk tanya mereka ah.